Makanya lu jangan nyalip gebetan gue.
Kamu masih marah, Pur?
Masa enggak? Sorry ya.
Kamu juga kan boncengin Neng Rika.
Lagian kita kan udah salaman, Pur.
Mau salaman lagi?
Salaman aja sendiri.
Udah ya, emak pulang dulu.
Buat denger kaset ngaji.
Mak udah sering dengar di masjid.
Tapi Mak, kalau nanti ntar ditanya.
Jawab aja, emak udah sering denger di masjid.
Kakak Pur, kok kita lewat sini sih?
Kaka Pur, kega kasih.
Dari tadi ngikutin kita loh.
Kang Tisna, kamu kenapa mengejar Mas Pur?
Ada masalah apa?
Beh, jangan teriak-teriak.
Emak kalau bulan Ramadan kagak suka ada orang teriak-teriak.
Oh, seperti itu.
Udah pulang, Be.
Ini gue udah bawain kasetnya.
Jak, mak lu udah pulang, ngerti kan?
Kata emak, emak udah sering denger ngaji di masjid.
Be, Babe mau ojak anterin pulang.
Gue udah terlanjur bawa kasetnya.
Tat, coba dah lo dengerin kasetnya.
nih lu puter dah
nih lu puter dah
Berhenti, kakak.
nih lu puter dah
nih lu puter dah
berhenti kakak berhenti
Kan belum sampai rumah kamu.

pokoknya rika mau turun di sini aja
Aja.
Pelan-pelan.
Pur, sini kamu.
Kenapa kamu jemput Neng Rika?
kenapa kamu jemput neng rika
kenapa juga lu jemput ani
ani kan nelfon gua duluan
Telepon gue duluan.
Jadi gara-gara itu kamu nikung saya.
Lu.
Oh, jadi ini masalah laki-laki yang kalian maksud?
Ini bukan masalah laki-laki.
Ini masalah anak-anak.
Kakak Pur, Kakak Tisna, udah deh, berhenti. Udah.
Sekarang jelasin deh, kenapa Kakak Tisna
Neng Ani nelpon Pur nggak diangkat-angkat.

Padahal Neng Ani lagi buru-buru.
Jadi gara-gara itu lo nganter Ani.
Gue kirain gara-gara kita main catur.
gue kirain gara gara kita main catur
lo marah sama gue
Udah, nggak usah diterusin.
Ini bisa sampai besok.
Sebentar lagi maghrib. Sekarang salaman.
Cakep kan?
Bu, kok bapak nggak

ibu mau kemana
Mau ke mana?
Mau ganti baju.
Kok ganti baju?
Jam segini Bapak belum pulang.
Lebih baik kita buka puasa aja di rumah.

Bunga udah booking restoran.

Bunga juga udah telepon taksi.
Bunga, kalau bapak belum datang juga.

Siapa yang mau bayar?
siapa yang mau bayar
Kok gak ada suaranya, Be?
ibu ngapain bikin teh
Ibu ngapain bikin teh?
Assalamualaikum.
bapak dari mana aja sih
Bapak dari mana aja sih?
Bapak barusan habis melerai Kang Tisna sama Pur berantem.
Udah kita berangkat sekarang yuk.

Ayo berangkat sekarang, Bapak, Ibu.
Kok nggak mulai-mulai?
Lu pada berisik aja sih. Ah.
Katanya tadi mau buka.
Kita lagi buka di luar.
Makanya.
lu jangan nyadar aku ya
Gebetan gue.
Kamu masih marah, Pur?
Kita kan udah salaman, Pur.
Mau salaman lagi?
Salaman aja sendiri.
Stop, stop, stop. Gue mau lewat.
Gak sih lu gak banyak nanya? Aku nggak banyak pertanyaan, aku.

Kata bapak saya, kalau lagi puasa jangan marah marah, nanti puasanya batal.
Kalian berdua sama aja.
Berdua nilainya nol.